Kereta api tambahan disiapkan PT KAI Daop 8 Surabaya untuk melayani masyarakat di masa operasi angkutan Lebaran tahun ini.
Jumlah tiket yang disediakan pun mencapai 27 ribu per hari.
Diperkirakan, lonjakan penumpang atau puncak arus mudik Lebaran terjadi pada tanggal 19, 20, dan 21 April 2019.
Untuk mengantisipasi penumpukan di area check-in, manajemen Daob 8 menambah akses masuk.
Dua pintu check-in manual, dan empat pintu berbasis pemindai wajah.
Di pintu pemeriksaan manual, penumpang wajib menunjukkan KTP dan tiket.
Sedangkan di check-in pemindai wajah, cukup tunjukkan wajah Anda di layar yang tersedia dan dalam hitungan detik, pintu pun terbuka.
Untuk mempersiapkan dan mengantisipasi terjadinya penumpukan di area check-in.
Manajemen Daob 8 mengaktifkan salah satu gate yang terdiri dari
Empat gerbang dengan sistem pemindai wajah untuk mempercepat proses check-in.
Nah, bersama saya Humas Daop 8, Pak Lukman Arief.
Pak Lukman bisa dijelaskan bagaimana cara kerja registrasi penumpang yang ada di Daop 8 ini untuk bisa menggunakan gerbang pemindai wajah ini, Pak?
Ya, memang pada masa angkutan Lebaran nanti ada sesuatu yang beda, terutama di stasiun Gubeng dan Malang nanti ya.
Salah satu yang beda tersebut adalah layanan face recognition ini, pemindai wajah ini.
Ketika penumpang akan melakukan check-in.
Di alat ini tidak perlu lagi menampakkan tiket ataupun barcode-nya, cukup memperlihatkan wajahnya di alat scan kami dan otomatis gate akan terbuka.
Sebelum menikmati layanan tersebut, penumpang harus melakukan registrasi di awal kepada petugas untuk mempunyai akun dan juga bisa untuk melakukan pengecekan di alat ini.
Registrasi pun sangat gampang, cuma menyertakan KTP aja di alat pemindai kami.
Saya mencoba melakukan registrasi berbekal KTP.
Petugas juga akan memindai sidik jari telunjuk saya untuk memastikan KTP tersebut benar milik saya.
Namun jika foto di KTP dengan terbaru Anda berbeda, petugas akan melakukan pemutakhiran menggunakan alat khusus.
Prosesnya cepat, tak lebih dari satu menit.
Lukman mengatakan, cukup satu kali registrasi, penumpang bisa memanfaatkan layanan ini selamanya.
Selain itu, penumpang juga bisa mengakses check-in pemindai wajah di semua stasiun yang sudah memiliki alat ini.
Di antaranya Malang, Yogyakarta, dan Bandung.
Sejumlah penumpang mengaku cukup terkesan dengan layanan baru tersebut karena cepat dan efisien.
Karena lebih efisien, lebih cepat, tinggal pindai wajah lalu udah bisa masuk.
Lebih berguna ya kan, soalnya kalau buat check-in kita lebih cepat, nggak usah nunjuk-nunjukin KTP lagi.
Kan udah ada dari wajah, udah didaftarin, jadi ya berguna lah.
Apalagi kan ntar lagi mau mudik, biar nggak terjadi penumpukan di pintu check-in-nya.
Namun tidak semua penumpang mau didaftarkan check-in dengan pemindai wajah ini.
Mereka mengaku khawatir dengan isu keamanan data pribadi.
Humas Daop 8 Surabaya, Lukman Arief menegaskan.
Data pribadi penumpang aman karena sistem ini terintegrasi dengan Kementerian Dalam Negeri.
Lukman menambahkan akan terus mensosialisasikan layanan tersebut untuk menjaring lebih banyak penumpang. Miftah Farid, Andreas Wicaksono.